Eh, dia lompat-lompat.
Mana ya kodok tadi ya? Maju terus.
Maju terus, pantang mundur.
Nah, itu baru cocok.
Eh, kok ada yang loncat-loncat ya?
Nah, dapet kan juga.
Ya Allah, Indra.
Kenapa kamu lepas kodoknya?
Suruh angkat tangan tuh kodoknya.
Tadi kan kamu bilang jangan bergerak.
Udah aku lepas.
Tuh, tuh, tuh.
Di situ dia kodoknya.
Cepetan.
Lama, lama.
Nah, setengah dituang.
Setengahnya lagi kita minum deh.
Pasti kecambah milik kita itu.
Akan jadi kecambah yang.
Dan bergizi daripada punya yang lain.
Pokoknya kecambah kita itu jadi kecambah yang paling keren sedunia.
Nah, betul itu.
Kata aku sih ya yang lain lah.
Wah, biasa-biasa aja, nggak level deh sama kita.
Jauh beda ya sama kita, jelek.
Kenapa? Kita kan pakai susu yogurt.
Kalau mereka pakai apa?
Eh, tapi kita pulangnya ntar lah ya.
Iya, kita istirahat dulu.
Enak di sini.
Wah, bagus-bagus banget ya.
Iya, kita tumbuh itu kan.
Indah, indah banget ya.
Ini kecampanya bagus banget.
Semuanya bagus-bagus banget.
Menurut si Utami yang paling imut di pesantren ini.
Utami bakal betah di sini deh.
Bangun. Bangun.
Ini Ustazah Nurul, ya Allah.
Astagfirullahaladzim.
Tadi tuh kita.
Dikejar-kejar sama kecambah itu loh.
Kecambahnya tuh ih serem pokoknya. Takut. Iya Ustazah. Terus kita diikat-ikat sama kecambahnya. Ya Allah, ya Allah, udah.
Istighfar, istighfar. Kalian itu cuman mimpi, makanya kalian itu banyak-banyak istighfar.
Jangan kebanyakan melamun, menghayal, jadinya kayak gini kan? Hah? Mimpi. Terus kalian juga keluar pesantren.
Nggak pakai izin. Nggak boleh kayak gitu ya, Nak. Iya deh, Ustazah, maaf ya Ustazah. Maaf ya Ustazah. Udah, yuk kita balik ke pesantren.
Mana kepo deh. Kepo. Tadi aku tuh habis dari kebun. Tadi kan rame-rame ke kebun.
Alhamdulillahirabbil alamin, kita sama-sama bisa berkumpul di tempat ini untuk belajar mengaji.
Sama-sama ya. Tadi kita sudah sama-sama berwudu, terus pakaian kita pun sudah bersih. Ya, insya Allah kita.
Sudah suci ya. Mari sama-sama kita membaca ta'awudz karena Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Di dalam surat An-Nahl ayat 98 yang artinya, apabila kamu akan membaca Al-Quran, maka memohon.
Perlindunganlah kepada Allah Subhanahu wa taala dari golongan-golongan setan yang terkutuk.
Memang itu adabnya dalam mengaji. Yaudah, mari sama-sama sekarang kita mulai. Silakan Pak De. Au.
Jim H O Dal Zal. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Gimana Pak Ustadz bacaan saya? Tapi saya nggak bisa seperti Pak De.
Sama, saya juga lagi belajar. Makanya saya kelamaan di dapur, baru kali ini bisa kesempatan bisa belajar.
Ngaji sama Pak Ustadz. Ya, nggak apa-apa, Mister ya. Memang nggak bisa terlalu dipaksakan juga ya, seadanya.
Memang dalam membaca Al-Quran ataupun huruf-huruf hijaiyah itu memang kita disunahkan untuk.
Memanjangkan ataupun memperindah suara kita dalam membacanya ya. Memang seperti itu adabnya ya. Namun.
Itu kalau sudah mahir dalam membacanya. Nah, kalau Mister kan kita akan belajar setahap demi setahap.
Mister ya. Silakan Mister, ayo dicoba ya.
Bakal kedinginan. Kamu sih yang lain pada.
hai uh dua puluh tujuh irk
Ini udah pagi begini kalian masih di kamar aja.
Kok belum rapi-rapi?
Belum bersih bersih, belum mandi.
Kan sebentar lagi pelajaran mulai di kelas, hah?
Itu kayak suara kodok ya?
Kalian miara kodok di kamar ini ya?
Suara Lukman, Pak Ustadz. Oh ya? Iya. Ulala.
Sekarang kalian harus.
Mandi yang rapi, ganti baju.
Langsung masuk ke kelas.
Karena sebentar lagi pelajaran mau dimulai. Fahim tom?
Yaudah, kita tunggu ya.
Pindahin, pindahin. Mana sih?
Berisik banget kodoknya.